Penemuan mayat diduga korban pembunuhan terjadi di Lumajang.
Di Kecamatan Tempeh, seorang siswi SMP ditemukan tewas dalam keadaan telanjang di pantai Desa Pandan Arum.
Sementara di Kecamatan Kunir, seorang petani ditemukan tewas tanpa kepala di perkebunan tebu.
Seorang siswi SMP ditemukan tewas dalam keadaan telanjang di tepi pantai di Desa Pandan Arum, Kecamatan Tempeh, Lumajang oleh seorang pencari ikan.
Polisi yang melakukan olah TKP kini sedang menyelidiki penyebab tewasnya korban, termasuk mencari tiga orang pemuda yang terakhir menemani korban ngabuburit di tepi pantai.
Sementara di Desa Kedungmoro,
Kecamatan Kunir, warga desa beramai-ramai mendatangi areal perkebunan tebu desa setempat setelah mengetahui salah satu warganya Nur Rahmat ditemukan tewas dalam keadaan mengenaskan.
Korban ditemukan dalam kondisi tewas tanpa kepala.
Jasad korban ditemukan oleh anggota keluarganya setelah dicari karena tak kunjung pulang merumput dari sawah hingga malam.
Waktu ditemukan gimana Pak kondisinya, Pak?
Ya posisinya udah gitu mas, nggak ada yang anu.
Nggak ada yang tahu waktu kejadian, nggak ada yang tahu.
Untuk kepalanya, Pak?
Iya, kepalanya nggak ada. Ada yang nggak tahu.
Polisi yang melakukan olah tempat kejadian perkara masih menyelidiki peristiwa pembunuhan ini.
Polisi juga memasang garis polisi dan mencari kepala korban di sekitar lokasi yang belum ditemukan hingga saat ini.
Ya, ada warga masyarakat laporan.
Ya, langsung kita datang TKP, kita olah TKP, langsung kita.
Serahkan ke Rumah Sakit Bhayangkara.
Untuk kepala gimana sampai hari ini?
Masih dalam pencarian.
Untuk kepentingan penyelidikan, jenazah korban dibawa ke Rumah Sakit Umum Dr. Haryoto untuk diotopsi.
Polisi juga masih mengumpulkan barang bukti serta meminta keterangan sejumlah saksi untuk mengungkap motif dibalik pembunuhan ini.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang.